Presiden Jokowi akhirnya mengizinkan dana APBN digunakan untuk membiayai proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Berubahnya skema pembiayaan ini menganulir komitmen Presiden yang pernah berjanji kereta cepat Jakarta-Bandung akan dibangun tanpa menggunakan duit negara.
Perubahan pembiayaan ini kian menunjukkan buruknya perencanaan pemerintah saat merancang proyek kereta cepat yang sejak awal telah menuai pro dan kontra di publik.
Dan untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan tenaga ahli utama KSP Ali Muhtar Ngabalin.
Selamat sore, Bang Ali. Selamat sore, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan Agus Pambagio, pengamat kebijakan publik melalui sambungan telepon. Selamat sore, Pak Agus.
Oke, saya mau ke pemerintah terlebih dahulu. Bang
Bang Ali, perubahan komitmen pembiayaan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung ini, apakah pemerintah mengakui salah dalam kalkulasi?
Perencanaan sejak awal, Bang Ali?
Jawabannya apa, Bang Ali? Apakah kemudian kalkulasinya salah sehingga kemudian yang tadinya presiden berjanji tidak akan menggunakan uang negara, tapi akhirnya menggunakan APBN?
Itu dulu Bang Ali fokusnya.
Adakah yang salah dari penggunaan APBN?
Kalau proyek itu harus masuk dalam rangkaian pemerintah ketika dia masuk dalam program strategis nasional.
Kemudian tidak pernah orang menduga dan mengetahui tentang situasi dan kondisinya.
Kemudian pemerintah pada akhirnya mengeluarkan peraturan presiden yang terakhir ini untuk penggunaan keikutsertaan ya anggaran pendapatan belanja negara atau modal pemerintah di dalamnya berdasarkan peraturan presiden.
Ya, itu tahun 2005.
Kemudian tahun nomor 93 tahun 2021 ini.
Kalau makanya tadi saya bilang pertanyaannya yang mesti dibalik.
Adakah yang salah ketika anggaran pendapatan belanja negara itu dipakai untuk memastikan dari skema perubahan itu?
Karena pemerintah begitu memberikan skema.
Penguatan skema pendanaan PSN ini dalam kereta cepat Jakarta-Bandung.
Tidak ada lain kecuali targetnya untuk bisa tepat pada selesai pada waktunya di tahun 2022 akan datang.
Bang Ali, memang tidak ada yang salah menggunakan APBN.
Tapi pada tahun 2015 Presiden sendiri yang berjanji kepada publik di saat kemudian penolakan pro dan kontra, banyak sekali yang mengkritik bahwa proyek ini akan membebani.
Presiden sendiri yang berjanji tidak akan menggunakan APBN.
Kalaulah kiranya setiap orang mengerti bahwa pandemi itu akan datang 2 tahun terakhir ini.
Atau kita bisa memperkirakan.
Kan tidak ada manusia yang bisa memperkirakan kalau negeri ini akan diterpa dengan pandemi.
Lebih kurang 2 tahun.
Nah, konsorsium dari badan usaha milik negara, kemudian sampai hari ini yang saya sebut dengan diterbitkannya Perpres baru tahun 2015.
Jadi maksud saya, kalau kita masuk dalam bahwa pada akhirnya pemerintah menggunakan anggaran pendapatan belanja negara.
Pertanyaannya, adakah yang salah dengan penggunaan
Baik, kita mau tanya ke
Anggaran pendapatan belanja dalam membiayai proyek ini.
Oke, Pak Agus, kalau menurut Bang Ali sebagai perwakilan pemerintah tidak ada yang salah dalam penggunaan APBN.
Karena pandemi COVID-19 kemudian membuat konsorsium proyek kereta cepat ini kesulitan untuk mendanai proyek ini.
Tapi Pak Agus, skema perubahan pembiayaan ini sekali lagi menunjukkan buruknya perencanaan pemerintah yang terkesan ngotot dan terburu-buru meskipun sejak awal banyak yang mengkritik.
Begini, saya dari awal sudah menyatakan banyak tulisan saya tentang tidak persetujuan saya untuk pembangunan kereta cepat karena terlalu mahal.
Kemudian juga yang mau naik siapa, karena cost-nya pasti mahal kecuali nanti disubsidi.
Yang itu menyalahi Perpres.
107 waktu itu. Nah, lalu saya terus media mengkutip saya dan seterusnya, lalu saya dipanggil Pak Presiden 16 Mei.
Saya tanya pada Pak Presiden, Pak Presiden, sebetulnya ini ide siapa sih? Kok seperti ini?
Jawaban Pak Presiden, itu ide saya, Mas.
Karena untuk menjadi bangsa yang besar, kita harus mempunyai teknologi tinggi.
Dan saya memilih kereta cepat karena dibantu Cina itu.
Waktu saya diajak naik kereta oleh Jinping, ini enak sekali dan Cina mau bantu.
Saya bilang oke Pak, tetapi costnya mahal sekali.
Enggak, tenang saja.
Tidak apa-apa, bisa kita biayai.
Ya sudah, saya sudah sampaikan kemungkinan-kemungkinan yang sekarang terjadi.
Jadi kalau sekarang berkomentar lagi, ya saya sudah sampaikan langsung pada Pak Presiden dan ini sekarang terjadi.
Nah, ini belum apa-apa. Yang nanti saya khawatirkan ketika operation maintenance.
itu juga sangat tinggi
Sudah jadi.
Itu juga sangat tinggi.
Lalu yang mau naik siapa? Karena jurusannya hanya dari Halim sampai Padalarang.
Tidak lagi sampai Bandung.
Tidak berhenti di Kerawang, tidak berhenti di Walini.
Sehingga pertanyaan saya, kalau kita mau ke Bandung, naik kereta cepat, katakan 40 menit.
Tapi habis turun kereta lalu sambung apa? Angkot, bus, atau kereta Parahyangan itu merepotkan.
Karena orang membawa bagasi lalu menggendong anak kan susah.
Sehingga pertanyaan saya, siapa yang mau naik?
Ketika yang mau naik sedikit, tentu cost untuk operation maintenance-nya naik.
Lalu kapan kembalinya itu bisa dihitung, ada hitung hitungannya.
Karena saya punya proposal yang dibuat oleh Jepang dan proposal yang dibuat oleh Cina.
Tapi Pak Agus sekali lagi, apakah kemudian ini menunjukkan meskipun Anda dan mungkin para pengamat yang lainnya sudah pernah mengingatkan Presiden.
Ini menunjukkan bahwa ada skema perencanaan yang salah ya?
Bukan yang salah setelah berjalan, dari dulu juga salah.
Makanya saya bilang kan terlalu mahal.
Karena saya sudah pastikan, saya sampaikan pada Pak Presiden, pasti akan ada hal-hal yang menjadi membuat Pak Presiden repot.
Nah, sekarang ini yang terjadi.
Ya kan? Jadi bukan salah karena sudah jalan lalu salah, enggak.
Memang dari awal itu hitung hitungannya.
Kalau yang dari yang dibuat oleh Jepang itu kan, ini kan proyek Jepang, lalu diminta paksa oleh pemerintah diberikan pada Cina.
Ini bukan pakai tender ya.
Ini proyek-proyeknya JICA.
Yang JICA itu yang bikin banyak yang buat dari UI dan UGM.
Yang ini yang bikin ITB.
Jadi ini sudah dari awal gitu.
Oke, Bang Ali, ini sudah dari awal salah kalau menurut Pak Agus dan juga para pengamat lainnya.
Sekarang ongkosnya akan terlalu mahal, sudah membengkak sampai 113 triliun. Pak.
Bang Ali, apakah kemudian pemerintah sadar pembiayaan ini semakin membebani APBN?
Kita ngomong pelan-pelan supaya masyarakat juga mengerti dari pembahasan kita ini apa yang sedang terjadi.
Artinya kalau kita bahas pada tahun 2015, sekarang ini 2019.
Perubahan terhadap peraturan presiden nomor 93 tahun 2021 itu dia merubah skema.
Makanya tadi saya katakan tentang perubahan.
Skema yang dilakukan dalam peraturan Presiden 90.
Itu adalah memberikan penguatan dari skema pendanaan BSN.
Kereta cepat Bandung Jakarta.
Makanya yang tadi disebut oleh Mas Agus Pambagio itu.
Itu masuk di dalam apa yang kita sebut dengan peraturan presiden nomor 93 tahun 2020.
Kenapa perlu itu?
Karena saya perlu harus menegaskan juga bahwa.
Penanaman PMN itu ya, modal negara, penyertaan modal negara itu diberikan.
Guna menambal kekurangan-kekurangan atau kewajiban dari penyetoran modal.
Dan memenuhi kewajiban perusahaan patungan.
Bukan untuk menutup atau pembekakan nilai proyek.
Menambal itu membebani APBN atau tidak, Bang Ali?
Dalam posisi itulah maka saya ingin mengatakan bahwa.
Dari keterangan dan penjelasan seperti yang tertuang dalam peraturan itu adalah.
Maka dia kalau dia terkait dengan pembekakan nilai proyek kereta cepat Jakarta Bandung.
Itu merupakan, saya mau bilang juga bahwa inilah yang dilakukan evaluasi.
Kemudian dilakukan, berapa teman bilang untuk diaudit.
Anda boleh melakukan audit seperti apa pun.
Oke, baik, baik.
Yang seperti ini terjadi adalah wajar.
Karena perubahan-perubahan desain dan biaya tanah dan seterusnya.
Jadi saya pikir begini, jangan kita masuk dalam masalah yang seakan akan rumit dalam republik ini.
PON 20 tahun 2021 yang ada di Papua itu tidak pernah ada orang membayangkan untuk itu bisa terjadi.
Yang sekarang ini dipikirkan adalah bagaimana keberanian seorang pemimpin untuk bisa mengambil keputusan.
Bicara soal kereta cepat yang anggarannya kemudian membiayai APBN.
Kita harus break terlebih dahulu.
Dengar, jangan lagi ada pemerintah yang bisa mewarisi mangkraknya perusahaan-perusahaan besar di negeri ini.
Oke baik, kita akan lanjutkan perbincangan kita usai jeda.
Masih bersama dengan Bang Ali Muhtar Ngabalin dan juga Pak Agus Pambagio.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber.
Ada Pak Agus Pambagio, pengamat kebijakan publik.
Dan juga Bang Ali Muhtar Ngabalin, tenaga ahli utama KSP.
Tadi Bang Abalin tidak menjawab pertanyaan saya, Pak Agus.
Apakah kemudian anggaran proyek pembiayaan ini kemudian membebani APBN?
Tapi saya mau tanya ke Anda, Pak Agus, dengan banyaknya hal-hal yang salah sejak awal.
Tadi Anda katakan bahwa sudah banyak penolakan juga dari berbagai pihak.
Mulai dari efektivitasnya, kemudian keuntungannya yang sulit didapat.
Sejak awal apakah sudah bisa diprediksi bahwa anggaran ini memang ujungnya akan dibiayai?
memang ujungnya akan dibiayai oleh apbn pak agus
Saya sudah perkirakan dan sudah saya sampaikan.
Jadi gini, ini proyek memang harus dibantu.
Artinya apa? Kalau tidak, proyek ini mangkrak.
Pemerintah Indonesia sudah melakukan perundingan kepada pemerintah China dalam hal ini B2B.
Mau 70, 80, 90 supaya beban kita berkurang.
Tapi Cina tidak mau.
Mereka pasti sudah menghitung bahwa dia sudah untung jual semua ininya kan.
Jual semua besinya, kayak alat-alatnya, lokomotif dan semuanya, keretanya itu sudah.
Jadi mereka sudah untung harusnya.
Sehingga dia tidak mau ambil risiko itu.
Sehingga kalau pemerintah tidak memberikan suntikan dana, itu mangkrak.
Di sinilah lalu Pak Luhut waktu itu memutuskan kereta ini tidak sampai Bandung.
Tetapi sampai Padalarang.
Dan sekarang Pak Luhut sudah diassign dari.
Perpres 93 itu bahwa dia akan memimpin ini untuk menggantikan Menko Perekonomian.
Nah, jadi kita lihat karena pasti negara yang saya sudah awal dari awal saya sudah sampaikan.
Ini nanti dari awal negara pasti akan bermasalah. Kenapa?
Padahal itu bukan untuk kerjanya.
Tapi untuk setoran modal.
Setoran modal pinjam dari bank kan ribet.
Ini semakin membiayai, semakin membebani APBN kita di tengah kondisi pandemi yang belum jelas dan pemulihan ekonomi yang belum jelas juga, Pak Agus.
Karena ada uang yang sekarang kalau nggak salah sudah disetor 4 triliun sekian.
Dan itu belum berhenti dari situ.
Pasti akan menambah.
belum nanti operation maintenancenya

Apa kemudian urgensinya meneruskan proyek kereta cepat Jakarta Bandung ini di tengah situasi pandemi?
Yang belum jelas, rakyat masih membutuhkan banyak hal, pemulihan ekonomi masih sulit dan pastinya membebani APBN.
Kalau bicara tentang anggaran pendapatan belanja negara.
Maka kata kuncinya adalah APBN itu didapatkan dari pajak dan penerimaan negara bukan pajak.
Yang laksanakan ini adalah badan usaha milik negara.
Saya dengar teman-teman di
Satu dua orang deh. Ada.
Orang yang menyebutkan tentang.
Bagaimana pengembalian modalnya?
Dari tahun berapa sampai tahun berapa?
Nah, yang dipakai adalah.
Uang rakyat yang dipergunakan.
Adalah proyek strategi nasional.
Untuk kepentingan negara.
Itu kepentingan rakyat. Dari mana?
Ada orang berpikir lagi tentang keuntungan.
Karena itulah tekanan.
Dalam pemberian anggaran pendapatan.
Belanja negara itu.
Saya katakan tadi adalah.
Pembangunan kereta cepat Jakarta Bogor.
Untuk tepat pada waktunya.
Pada poin inilah maka.
Harus juga menyampaikan bahwa.
Yang ada dari semua.
nah sekarang ini sudah dua ribu dua puluh satu
Tidak ada satu.
Yang dilakukan dan diambil.
Oleh keputusan pemerintah tanpa
Analisa, tanpa sebuah
Kebijakan yang dilakukan.
Yang itu semua adalah berorientasi.
Terhadap kepentingan masyarakat.
Itulah sehingga tidak mungkin.
Bapak Presiden begitu berani.
Mengambil satu keputusan yang.
Urgensinya apa? Memprioritaskan ini.
Dibandingkan dengan penanganan pandemi.
Dan pemulihan ekonomi, Bang Ali.
Mengutamakan proyek infrastruktur pelengkap.
Karena proyek kereta cepat Jakarta Bandung ini.
Bukan proyek infrastruktur dasar.
Ini adalah proyek infrastruktur pelengkap.
Urgensinya apa mengutamakan ini?
Ketimbang yang lain.
Tapi negara tidak berpikir sekecil itu.
Negara berpikir tentang 5-10 tahun.
Dan untuk generasi yang akan datang.
Kalau Rifana berpikir seperti itu.
Ya, iya, saya mungkin rakyat juga bisa mengerti.
Tapi pikiran negara.
Desain yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan negara itu tidak seperti
Meskipun anggarannya membengkak sampai
Pak Agus melihat pembiayaan proyek kereta cepat.
Yang membengkak jadi 113,9 triliun.
Menurut Anda ada urgensinya meneruskan proyek ini?
Meskipun kalau tidak diteruskan kemudian mangkrak.
Karena China sudah mendapatkan keuntungan.
Pak Agus, tapi ada urgensinya meneruskan ini sekarang?
Ya, urgensinya itu supaya tidak mangkrak.
Karena sudah berapa triliun ditanamkan.
Ya kan, nanti kalau nggak mangkrak itu.
Jadi ya satu saat kan dari awal saya sudah katakan.
Dari 2015. Kalau tidak pasti negara harus mengambil alih.
Kalau tidak mangkrak.
Nah, itu kejadian sekarang.
Padahal saya bukan dukun.
Nah, jadi maksud saya.
Ini ya sekarang satunya cara adalah pemerintah turun tangan.
Ya tentu presiden bertanggung jawab.
Makanya membuat perpres yang baru.
Ya sudah terlanjur mau diapain.
Mau mangkrak atau mau terus?
Operation maintenance-nya berapa lagi itu?
Masa tiketnya 500 ribu? Nggak mungkin.
Pasti di atas 1 juta.
Nah, kalau mau murah kayak Parahyangan.

sekarang kalau rp dua ratus ya subsidi nya harus besar
Ya subsidinya harus besar.

Karena para pengamat memprediksi keuntungannya selama 40 tahun.
Belum tentu kembali.
Tadi seperti yang disampaikan oleh Mas Agus.
Opsi yang dilakukan oleh pemerintah ini adalah.
Penyertaan modal negara.
Makanya tadi saya sebut PMN.
Dari anggaran pendapatan belanja negara.
Kepada pimpinan konsorsium badan usaha milik negara.
Dengan tetap, jangan lupa.
Dengan tetap memperhatikan kapasitas.
Dan kesinambungan fiskal.
Kalau kita lagi bertanya bahwa.
Ini sekarang proyeknya ada di negara kita.
Bukan di negara orang lain.
Dalam negara kesatuan Republik Indonesia.
Ada konsorsium yang di badan usaha milik negara.
Yang dipakai adalah anggaran pendapatan belanja negara.
Jadi pada poin inilah mungkin.
Nanti harus dibicarakan.
Apa pun yang dipakai oleh anggaran pendapatan belanja negara.
Untuk kepentingan masyarakat.
Jangan pernah ragu.
Pak Agus, apa yang kemudian mesti dilakukan oleh pemerintah?
Apakah pemerintah sebaiknya melakukan audit investigasi?
Karena banyak sekali dari pihak DPR yang mengatakan bahwa.
Perlu ada audit investigasi dari BPKP.
Dan kabarnya sedang berlangsung.
Untuk menjadi landasan pengucuran PMN.
Ini untuk meminimalisir kerugian.
Dan pembengkakan biaya lagi.
Itu memang diperlukan ya Pak Agus?
Ya kan setiap penggunaan uang negara harus diaudit.
Ya silahkan saja.
Saya sudah bisa menghitung dari awal.
Dan ini pasti terjadi dan kejadian gitu.
Sehingga itu tadi.
Tinggal sekarang bagaimana itu nanti membangun TOD-nya.
Kan menurut saya daripada di Halim tarik saja sampai ke Cengkareng.
Sehingga seperti di Schiphol di Belanda itu.
Orang turun mau ke Bandung, mau ke
Kalau sampai dari Halim ke Halimnya saja macet.
Terus siapa yang mau naik?
Sampai Padalarang mau ke Bandung macet.
Terus gimana nasibnya?
Itu yang perlu dipikirkan dari sekarang.
Bukan lagi mikir soal anggaran.
Karena sudah terlewat.
Sudah harus dilakukan.
Karena kalau tidak mangkrak.
Itu aja persoalannya.
Oke, artinya ada rencana-rencana menarik dari Halim kemudian ke Cengkareng.
Merestrukturisasi proyeknya itu lagi begitu ya.
Bang Abalin terakhir, apakah kemudian pemerintah akan bernegosiasi ulang?
Dengan pemerintah Tiongkok selaku mitra.
Untuk mungkin mengambil peran lebih besar.
Karena itu bisa mengurangi beban negara.
Bang Ali, misalnya pemerintah melepas sebagian kepemilikan saham kereta cepat.
Mau, Cinanya nggak mau.
Oke, artinya sudah tertutup opsi itu ya?
Tidak bisa negosiasi lagi.
Pertanyaan Rifana, semua on schedule.
Tidak ada satu audit yang dilakukan dari seluruh kebijakan yang dilakukan.
Oleh Bapak Presiden dan pemerintah hari ini.
Boleh nanti dilakukan.
Pk sudah dilewati semua, auditnya sudah semua dilakukan.
Jadi tidak ada lagi urusan negosiasi.
Jadi tidak perlu lagi diperbincangkan kemudian.
Yang sekarang ini adalah kita terus memberikan dorongan dan motivasi.
Agar proyek ini harus bisa berjalan sesuai dengan apa yang ditargetkan.
Tidak boleh lagi pemerintah itu mengulangi proyek proyek besar.
Yang mangkrak tahun-tahun kemarin.
Baik, baik. Oke, kita nanti tunggu bagaimana proses pelaksanaannya.
Apakah kemudian seperti yang disampaikan oleh Bang Abalin, Bang Ali,
Ini anggarannya akan tetap membengkak dan tidak semudah itu.
Seperti yang tadi disampaikan juga oleh Pak Agus.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Bang Ali Muhtar Ngabalin, tenaga ahli utama KSP.
Dan juga Pak Agus Pambagio, pengamat kebijakan publik.
Sehat selalu Pak Agus dan juga Bang Ali.